Mau permisi ke belakang dulu, mau nyiapin makan.
Yaudah, Mama bantuin ini ya.
Mirna sama Kiki siapin makanan di ruang makan.
Oke, Oma ke situ dulu ya.
Boleh nggak aku telepon Om Baik?
Soalnya ikat rambut dari Om Baik hilang.
Kamu udah percayakan sama aku.
Kok sikap Nino tetap begitu sih?
Apa sebenarnya Nino nggak percaya sama alasan gue tadi?
Noh, tadi kamu pergi ke mana sih sama Elsa?
Kok main pergi aja gak bilang sama mama?
Tanya sama dia.
Ada masalah apa lagi sama kalian berdua?
Kalau begini terus mama khawatir.
Kalian berdua bisa cerai.
Dulu ya, Ma.
Aku
Ada apa ini Aldebaran?
Aku ilangin ikat rambut dari Om.
Aku nggak sengaja, Om.
Aku nggak tahu hilangnya di mana.
Tapi nggak ketemu Om.
Ternyata ikat rambut dari aku.
Nggak dibuang sama Rena.
Om Baik gak marah kok.
Kalau hilang ya udah gak apa-apa.
Yang penting Om Baik cuma mau bilang.
Terima kasih ya.
Udah menghargai pemberian om baik.
Nanti Om Baik cari gantinya ya.
Tidak usah, terima kasih banyak.
Saya masih mampu menafkahi keluarga saya.
Kenapa sakit rasanya?
Kalau seandainya benar Rena adalah anakku.
Betapa sudah berdosanya aku.
Sekarang saatnya harus cari pembuktian.
Kalau memang Rena anak aku.
Ini kesempatan aku untuk menebus semuanya.
Aku mau tanya.
Papa gak suka ya sama Om Baik?
Emangnya Om Baik nakal ya, Pa?
Mah, emangnya Om Baik nakal ya?
Udah, Rena gak usah mikirin kayak gitu ah.
Anak kecil kok mikirnya kayak gitu.
Pa, Ma.
Tapi kalau Om Baik nakal ke papa dan mama.
Bilangin aku ya, nanti aku marahin Om Baik.
Aku gak suka kalau Om Baik nakalin papa dan mama.
Jennifer ke mana ya?
Maaf ya, saya telat.
Jadi menurut kamu gimana?
Tentang situasi kita yang sebenarnya itu kapan enaknya?
Gimana kalau besok?
Dan hari ini kita harus susun rencana yang benar-benar matang, Jen.
Kalian sudah nggak usah repot-repot susun rencana kalian. Pak.
Di sini. Iya, Mama juga.
Pak Niko. Katanya.
Mama diminta.
Ke sini. Oh.
Duduk dulu yuk, biar saya ceritakan yang sebenarnya.
Yuk, silahkan duduk.
Papa datang ke sini dengan Bu Mayang.
Karena kita bersepakat untuk memberi kejutan buat kalian.
Ya, khusus buat kalian.
Mbak, Mas sini.
Maaf, kami terlambat.
Terima kasih, Pak.
Jane, Randy, kenalkan.
Ini Mbak Eli.
Dan itu Mas Denny.
Mereka adalah wedding organizer terbaik di Indonesia.
Papa udah hire mereka.
Untuk menghandle seluruh acara tunangan kalian.
Randy, kenalkan. Ini Mbak Eli dan itu Mas Denny. Mereka.
Adalah wedding organizer terbaik di Indonesia.